Dan kita ke informasi berikutnya, 6 orang meninggal dunia akibat kebakaran sebuah ruko yang berada di Jalan Duri Selatan 1 Tambora, Jakarta Barat hari Rabu.
Pasca kejadian, polisi telah memeriksa 9 saksi termasuk pemilik ruko.
Diketahui ruko juga digunakan sebagai rumah kos.
Pada Kamis pagi, Kapolsek Tambora Kompol Rosan Albertina mengatakan peristiwa kebakaran yang menewaskan 6 orang ini diduga karena korsleting listrik di salah satu kamar di lantai 2.
Karena penghuni kamar lupa mematikan kipas angin.
Kondisi ruangan di dalam ruko hanya disekat dengan kayu triplek tipis yang mudah terbakar, membuat api cepat merambat ke lantai lain.
Sementara itu, Camat Tambora Bambang Sutarna mengatakan ruko itu tidak memiliki izin untuk dijadikan rumah kos.
Izin yang pertama adalah tidak dibuat kos-kosan, kemudian begitu waktu berikutnya.
Dia kemudian dibuat akal-akal untuk dibuat.
Berarti untuk dibuat kos-kosan ini sebenarnya nggak ada izin ya Pak ya?
Karena ini sembunyi-sembunyi nih.